Eh, Andri, kamu tadi ngikutin adik kamu gak?
Awas ya kalau sampai kamu ngikutin, Mama marah.
Ma, tadi Andri jalan sama Selvi.
Indra, kamu ngikutin adik kamu?
Indra kan gak dipercaya.
Kok abis ketemu sahabatnya masih cemberut begitu?
Nih, sebelum lo lahir nih, gue udah kenal siapa tuh Maipah.
Gue tuh tahu kapan dia pindah ke kampung Tanah Baru ini.
Dia tuh begitu cuma kepengen rumah kontrakannya penuh.
Kalau bukan karena ramuannya.
Ipa, kenapa?
Bang Rizal bisa kayak begitu?

oh jadi mas sarin si rizal

Lo kalau demen sama si Rijal, lo kawin sono sama si Rijal.
Lo yang gak punya perasaan.
Sayang, jangan cemberut aja dong.
Jangan cemberut aja, nanti mukanya jelek.
Lo.
Ih, Mama, tadi Papa udah ngomong kayak gitu juga.
Terus jawabannya apa?
Kirain gak ada kembaliannya.
angkanya satu ribu
Makasih Mas ya. Ya.
Berbuat baik sama kakak.
Papa juga masih sayang gak sama Indri?
Kamu juga baru pulang.
Gimana? Tadi kamu udah intilin? Udah, Ma.
Aman, aman, dia nggak ngapa-ngapain.
Iya, Kak Andri ngikutin Indri ya?
Iya, tadi aja Papa nanyain ke Andri ke Indri.
Jangan pada ribut.
Ini udah mau maghrib.
Lagian gak ada kok yang ngikutin Indri.
Kamu tadi ngikutin adik kamu gak?
Awas ya kalau sampai kamu ngikutin, Mama marah.
Ma, tadi Andri jalan sama Selvi.
Indra, kamu ngikutin adik kamu?
Indra kan gak dipercaya.
Tuh kan bener, berarti Kak Andri ngikutin Indri.
Papa selalu kangen, selalu sayang, selalu rindu sama Indri.
Walaupun nanti udah punya adik bayi.
Untung aja, Ma.
Indra.
Lu yang caper.
Lu yang caper.
Udah ya, udah. Kamu dari mana?
Hmm?
Lu apaan?

Chandra.
Sejak dijodohin sama abang.
Ini mau disayang.
Ini mau diperhatiin.
Boleh nggak kalau kita nggak tidur di sana?
Karena buat Maipah kan yang penting.
Rumah petaknya ada yang nyewa.